Saudara, Presiden Jokowi menerima kunjungan kehormatan Menteri Luar Negeri Tiongkok Wang Yi di Istana Kepresidenan Kamis pagi.
Dalam pertemuannya dengan Presiden Jokowi, keduanya juga membahas konflik yang sedang berlangsung antara Iran dan Israel. Good morning.
Menlu Retno Marsudi yang ikut mendampingi Presiden bilang Indonesia dan Tiongkok memiliki kesamaan posisi menyikapi konflik kedua negara tersebut.
Yakni menyerukan agar pihak-pihak yang terlibat konflik untuk saling menahan diri.
Usai menemui Presiden Jokowi, Menlu Tiongkok Wang Yi melanjutkan pertemuan dengan Menteri Pertahanan Prabowo Subianto di Kementerian Pertahanan.
Kedatangan Wang Yi disambut dengan
Belajar kehormatan dan mendengarkan lagu kebangsaan kedua negara.
Selanjutnya, keduanya, saudara, melakukan pembahasan tertutup di Aula Bhinneka Tunggal Ika Kementerian Pertahanan.